Mulai 8 September 2017, tarif tol Jakarta Bogor Ciawi akan berlaku satu tarif sesuai dengan golongan kendaraan.
Sistem transaksi pun diubah dari tertutup menjadi sistem terbuka.
Pengguna tol Jagorawi hanya perlu membayar satu kali dengan tarif yang sama.
Mulai dari Rp6.500 untuk kendaraan golongan 1 hingga Rp19.500 untuk golongan 5.
Papan pengumuman tarif baru di ruas tol Jagorawi sudah dipasang.
Meski tanpa ada pemberitahuan detail tentang sistem transaksi dan tarif baru Tol Jagorawi.
Tarif satu harga ini akan berlaku mulai 8 September 2017.
Dan jika dihitung, kebijakan ini menguntungkan untuk pengguna tol jarak jauh dari Jakarta ke Ciawi atau sebaliknya. Kebanyakan saya jarak dekat.
Jarak jauh gitu kan sekali-kali, tapi untuk yang dekat sering-sering bolak-balik jarak dekat ya pasti. Jarak dekat itu harusnya lebih murah dan jarak yang jauh harusnya ya disesuaikan dengan jarak.
Setuju nggak setuju ya, karena sisi lain perbaikan servis jalan tol harus jalan terus.
Ya, selain kebutuhan kita sehari-hari harus lewat jalan sini.